Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Tidak terasa kita sudah berjumpa kembali dengan bulan istimewa, bulan suci Ramadan.
Doa kita bersama semoga Allah Azza wa Jalla senantiasa melimpahkan ampunan.
Serta keberkahan bagi kita semua hingga akhir bulan mulia ini.
Amin ya rabbal alamin.
Pemirsa, bicara soal puasa di bulan Ramadan tentu tidak terlepas dari niat.
Nah, bagaimana sebenarnya tata cara niat berpuasa Ramadan?
Perlukah dilafalkan atau cukup di dalam hati?
Dan bolehkah niat langsung untuk satu bulan sekaligus?
Nah, untuk membahasnya seperti biasa sudah hadir bersama kita di studio.
Ada gurunda kita semua, Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Siap menghadapi bulan Ramadan tahun ini ya Pak Kiai?
Pemirsa, bagi Anda yang juga memiliki pertanyaan, Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Pak Kiai langsung. Tadi kita buka dengan kalau kita sudah masuk di bulan Ramadan.
Biasanya kan selalu identik dengan niat ya.
Kita harus mempersiapkan juga.
Saya ingat waktu saya kecil dulu.
Di kampung kalau bicara soal niat itu.
Malam harinya harus dilafalkan bahkan dengan bahasa daerah pada saat itu.
Nah, kalau kita bicara soal niat ini seperti apa?
Pandangan Pak Kiai terkait puasa Ramadan.
Niat itu adalah bagian dari ibadah.
Jadi sebelum kita beribadah.
Niat untuk melakukan ibadah.
Itu juga sudah menjadi ibadah.
Bahkan niat itu yang nanti akan menentukan.
Besar dan kecilnya.
Pahala di sisi Allah.
Berbicara tentang niat.
Itu kan merujuk kepada satu hadis yang sangat masyhur.
Yang diriwayatkan oleh sahabat utama Rasulullah.
Sayyidina Umar Ibn Khattab.
Radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar meriwayatkan bahwa.
Itu nanti nilainya di sisi Allah.
Itu bergantung dengan niat.
Oleh karena itu dicontohkan oleh Nabi itu.
Bahkan pekerjaan yang paling besar pahalanya.
Hijrah itu ngikut Rasulullah.
Pindah dari kota Mekah ke Madinah.
Meninggalkan segala apa yang dimiliki di Mekah.
Itu memiliki pahala yang luar biasa.
Tetapi kata Rasulullah.
Tidak semua orang yang ikut saya hijrah.
Itu akan mendapatkan pahala.
Maka di dalam hadis itu.
Buat setiap orang itu nanti di akhirat.
Dia akan bertemu dengan pahala.
Sesuai apa yang dia niatkan.
Orang yang dulu kata Nabi.
Ketika berhijrah dari Mekah ke Madinah.
Allahi wa rasulihi. Karena semata-mata.
Kepada Allah dan kepada Rasulullah.
Maka nanti Allah catat hijrahnya.
Hijrah kepada Allah dan kepada Rasulullah.
Kalau ada orang dulu ikut hijrah dengan saya.
Untuk kepentingan duniawi.
Dulu kata guru saya.
Ada perempuan yang rupawan.
Yang ada di kota Madinah.
Diumpamakan oleh Nabi.
Ada orang yang ingin hijrah ke Madinah itu.
Bukan semata-mata ingin.
Sama gadis Madinah yang cantik.
Maka kata Rasulullah nanti hijrahnya.
Itu dicatat sesuai dengan niatnya.
Nah, ini yang menunjukkan.
Betapa dahsyatnya niat.
Niat itu mampu merubah.
Yang asalnya terlihat.
Seperti pekerjaan duniawi.
Tapi nanti akan dicatat oleh Allah.
Sebagai pekerjaan yang berniat.
Itu di dalam.
Berapa banyak pekerjaan dunia itu.
Sebagai pekerjaan akhirat.
Dan berapa banyak pekerjaan akhirat itu.
Allah catat sebagai pekerjaan dunia belaka.
Kalau niatnya itu buruk.
Orang yang bekerja.
Itu kan dunia.
Uang itu dunia.
Cari makan, makan itu dunia.
Untuk pakaian, rumah, mobil, kendaraan.
Tapi ketika itu semua.
Menjadi baik dengan dorongan agama.
Kenapa saya bekerja?
Kenapa saya bekerja?
Saya bisa menyekolahkan anak-anak.
Sehingga memiliki pendidikan yang baik.
Maka ketika saya melangkahkan kaki.
Ketiga niatannya seperti itu.
Menjadi bagian dari ibadah.
Oke, Masya Allah.
Nah, ini berkaitan juga dengan niat puasa Ramadan.
Sebenarnya yang mungkin menjadi banyak pertanyaan.
Sebenarnya kalau bicara niat puasa Ramadan ini.
Perlu nggak dilafalkan?
Niat itu semua ulama sepakat.
Bahwa tempatnya niat itu hati.
Makanya kalau kita belajar dalam ilmu fikih.
Apa sih niat itu?
Qasdun itu menuju kepada satu pekerjaan.
Muqtarinan yang berbarengan dengan fi'lihi.
Itu kan ketika takbiratul ikhram kan.
Itu di dalam hatinya.
Oh, sebagai imam.
Apa sebagai makmum.
Ini sholat adaan pada waktunya.
karena kemarin saya berkata
Misalnya tidak sholat.
Dan begitu seterusnya.
Itu yang paling penting adalah hatinya.
Tetapi semua ulama.
Dalam buku-buku fikih yang saya baca.
Dari mazhab yang beragam.
Seandainya ada orang mau melafatkan niatnya.
Maka itu dianggap baik.
Kalau niat itu tujuannya.
Membantu kehusuan hati.
Ketiga umroh atau haji.
Maka niatnya itu disepakati sambil diteriakan kan.
Kalau lagi umroh.
Itu untuk kemudian.
Begitu naik kendaraan.
Menuju kota Mekah, ingat loh.
Saya sedang menjawab panggilan Allah.
Kalau sudah menjawab panggilan kekasih.
Maka apa pun yang ditemui di jalan itu.
Mila tanya sama orang yang jatuh cinta.
Sama suaminya dulu ketika melangkah ke rumah.
Itu halangan, rintangan, macet.
Ketika ada kata-kata seperti itu.
Itu kan membantu.
Sebelum sholat saya mengatakan.
Orang sebelum sholat.
Menjawab WhatsApp boleh nggak?
Di luar sholat kok.
Orang sebelum sholat baca majalah boleh nggak?
Boleh, nggak ada yang salah.
Saya pegang koran, kemudian Allahu Akbar.
Pertanyaannya, yang seperti itu.
Bisa mendukung kehusuan enggak?
Kan hidup itu perlu spasi.
Kita saja kalau menulis nggak ada spasinya.
Bicara nggak ada titik komanya.
Itu kan kemudian tidak bisa dipahami dengan baik.
Saya kemudian ikrarkan di lisan saya dulu.
Sholat maghrib 3 rokaat dan seterusnya.
Kemudian begitu Allahu Akbar.
Yang saya niatkan itu bergema di dalam apa ini?
Itu yang disepakati oleh para ulama.
Jadi kalau tadi Mila sampaikan tradisi di kampungnya.
Ya, saya pikir bukan cuma di Kampung Mila.
Ya, bahkan dengan banyak ragam bahasa.
Itu sebetulnya menjadi tradisi yang baik.
Tradisi yang baik apa?
Mengingatkan kita semua.
Ada orang kan kadang-kadang menurut saya itu agak sombong ya.
Sombong tuh nggak perlulah niat rame-rame di masjid.
Niat itu sendiri-sendiri.
Tahu-tahu dia lupa nggak niat.
Kan itu lebih mendatangkan negatif kan.
Alangkah baiknya ketika kemudian niat bersama-sama.
Menggunakan bahasa daerah itu tidak ada yang salah.
Karena niat itu memang harus dipahami kan.
Oleh orang yang berniat.
Nah, ketika dia ramai-ramai di masjid.
Kemudian lebih bagusnya lagi pakai bahasa Arab.
Kemudian diterjemahkan ke bahasa Indonesia atau bahasa daerah masing-masing.
Itu sudah memenuhi semua yang diminta oleh agama.
Oke, bahkan dari situ ya saya masih itu menjadi sebuah memori yang kuat sampai sekarang.
Dan kita jadi tahu sebenarnya arti dari niat itu seperti.
Bahkan mungkin pahalanya besar.
Karena ketika kita melafatkan niat beramai-ramai di masjid.
Itu kan membangun suasana.
Mengingatkan kita ini bulan Ramadan loh.
Kalau di luar Ramadan tidak sempat banyak-banyak berbuat baik.
Ya sekaranglah saatnya berbuat kebaikan.
Kalau di luar Ramadan masih bisa berbuat kemaksiatan.
Ingatlah untuk berhenti maksiatnya.
Ini adalah bulan Ramadan.
Nah, itu didapat dari mana?
Dari suasana orang-orang yang melafatkan niat ramai-ramai di masjid.
Itu kan.
Nah, jadi sebenarnya ibadah dalam Islam itu ada dua.
Ada ibadah mahdoh yang artinya ritual khusus.
Tetapi ada semua pekerjaan yang kalau diniatkan untuk kebaikan.
Dan memberikan dampak baik.
Itu juga dikatakan bagian dari ibadah.
Jadi sepanjang itu bisa membantu kekhusyukan kita.
Kehusuan di bulan Ramadan.
Oke, nah pertanyaan di awal tadi Pak Kiai.
Apakah boleh langsung niat satu bulan?
Jadi dalam fikih ya.
Itu sebetulnya fikih Islam itu.
Itu kayak kita makan di rumah makan Padang.
Anda mau cari pandangan yang seperti apa?
Itu biasanya tersedia selama pandangan itu disampaikan oleh ulama yang memiliki kredibilitas.
Nah, di dalam dunia Islam.
Ini bicara soal fikih.
Itu ada empat madhab yang terkenal.
Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad.
Bukan berarti kemudian saya tidak bisa memahami Quran.
Kan ada orang bilang.
Kalau beragama itu ya dari Quran, dari hadis.
Kalau yang ngomong itu Imam Abu Hanifah, saya percaya.
Karena mereka memiliki semua perangkat.
Yang dibutuhkan untuk memahami Quran dan hadis.
Mungkin pemirsa, analoginya mudah saja.
Saya bisa kok membaca buku yang terkait dengan ilmu kesehatan.
Apa kemudian saya boleh berpraktek menjadi seorang dokter?
Saya mungkin hanya mengetahui dari apa yang saya baca.
Yang tidak saya baca itu jauh lebih banyak dari apa yang belum saya baca.
Boleh jadi yang saya baca itu pemahamannya juga bukan seperti apa yang saya pahami.
Maka ketika kita berbicara.
Apa pun dalam hukum Islam.
Itu melihat terlebih dahulu.
Pandangan ulama-ulama yang punya sejarah panjang.
Kayak Imam Abu Hanifah itu kan wafat tahun 150 Hijriah.
Artinya sudah lebih dari 1300 tahun beliau wafat.
Tapi namanya masih disebut.
Itu kalau bukan istimewa dari Allah, kan tidak mungkin.
Imam Syafi'i itu wafat tahun 204 Hijriah.
Itu sudah lama sekali.
Tapi sampai hari ini namanya masih disebut.
Karyanya masih dibaca.
Kita beli buku yang best seller di toko buku.
Mungkin 3 bulan bertahan.
Mungkin setahun masih diingat orang.
Tapi apa masih ada orang yang ingat?
Buku bestseller 10 tahun yang lalu.
Film yang hebat pada 20 tahun yang lalu.
Nah, ini adalah panduan.
Nah, oleh karena itu menjawab pertanyaan dari Mila.
Itu ulama berbeda pandangan.
Yang pertama, terkait dengan puasa Ramadan atau puasa sunnah.
Terkait dengan puasa wajib atau puasa tatawu.
Ini cara berniatnya beda.
Kalau puasa Ramadan atau puasa fardu.
Itu diminta berniatnya itu sebelum fajar sodik.
Jadi mulai dari malam hari.
Ini berdasarkan banyak hadis.
Ada hadis yang mengatakan.
Ada yang membaca man.
Yang orang itu tidak mengumpulkan puasa.
Mengumpulkan itu artinya mengikat.
Itu kemudian dipahami berniat.
Orang yang belum berniat puasa.
Maka puasanya jadi sia-sia.
Orang yang tidak berniat pada puasa malam hari.
Maka puasanya tidak dicatat oleh Allah.
Nah, itu dipahami sebagai puasa fardu.
Pak Kiai, kita akan lanjutkan pembahasan terkait niat tadi.
Ke segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Niat Puasa Sebulan Sekaligus.
Jadi intinya tadi.
Yang tadi itu kalau niat puasa Ramadan.
Itu harus dilakukan dari malam hari yang pertama.
Setelah lewat sholat subuh.
Bahkan sampai sebelum tengah hari.
Itu berdasarkan praktek yang dilakukan Rasulullah.
Rasulullah itu kan tidak pernah mau menyakiti hati istrinya.
Satu ketiga bertanya.
Kepada Ummil Mu'minin.
Istriku, kamu punya makanan gak?
Pagi hari ini? Ya bahasa.
Kebetulan kata Aisyah nggak ada.
Ya Rasulullah. Itu Nabi.
Nggak pernah itu melakukan audit.
Uang belanja. Kamu ke mana?
Saja uangnya kan sudah saya kasih.
Sudah percaya dengan.
Istrinya. Kata Rasulullah, ya sudah.
Kalau memang tidak ada makanan.
Saya puasa. Nah, itu menunjukkan.
Bahwa puasa sunnah itu.
Boleh niatnya di pagi hari.
Dengan puasa Ramadan.
Ramadan itu harus.
Diniati setiap hari. Setiap.
Malam begitu ya. Setiap malam. Ya.
Logikanya apa? Paket.
Ramadan ini sebetulnya sama.
Dengan sholat lima waktu. Kita
Satu hari satu malam itu kan wajib sholat.
Lima waktu. Tapi di antara.
Sholat itu kan ada pekerjaan.
Di luar sholat. Habis duhur kita.
Makan, kerja, nanti asar sholat lagi.
Oleh karena itu kata ulama.
Sekalipun paketnya itu.
Adalah sehari semalam itu adalah.
Subuh sendiri, duhur.
Sendiri. Nah, dengan logika.
Ini dan juga dengan.
Hadis tadi yang menyatakan.
Bahwa siapa yang tidak berniat di
Malam hari, maka puasanya tidak.
Berarti di sisi Allah.
Itu menunjukkan kewajiban niat.
Setiap malam. Imam.
Malik tidak. Kata Imam.
Imam Malik ini imam Darul Hadis.
Imam Darul Hijrah.
Imam yang ada di Madinah, gurunya.
Puasa Ramadan itu.
Sekali di awal.
Ramadan. Jadi begitu ada pengumuman.
Ini dari Menteri Agama.
Besok adalah tanggal 1.
Niatkan sudah malam ini. Ya Allah.
Satu bulan penuh sampai.
Nanti datangnya hari raya.
Idul Fitri. Itu dibolehkan.
Oleh Imam Malik. Nah, ini.
Yang saya katakan sajian fikih itu.
Rahmat. Kita yang
Membaca itu jangan mengambil.
Yang mudah saja. Tapi ambil.
Yang terbaik. Apa yang terbaik?
Dulu waktu saya ngaji, yang terbaik.
Itu menggabungkan dua.
Pendapat ini. Begitu awal.
Ramadan, kita niat satu bulan.
Satu bulan Ramadan mengikuti.
Pendapat Imam Malik.
Yang saya yakini keilmuannya.
Setiap malam saya.
Mengulangi itu. Saya katakan.
Imam Syafi'i ya Allah yang.
Niat setiap malam.
Seandainya la qaddarallah.
Allah takdirkan kepada kita lupa.
Itu kan tidak menjadi.
Pikiran yang beratnya. Kenapa? Oh.
Saya sudah di cover oleh.
Jadi dua-duanya sama-sama boleh.
Karena ini adalah.
Interpretasi dari hadis. Kecuali.
Puasa Ramadan itu harus niat satu-satu.
Setiap malam kan tidak. Nabi.
Hanya mengatakan orang yang.
Berpuasa Ramadan diminta.
Untuk berniat di malam hari.
Tapi Nabi tidak menjelaskan nih.
Nah, pemahaman ulama.
Yang mayoritas ini setiap malam.
Pemahaman Imam Malik boleh.
Satu bulan. Kita gunakan itu.
Sebagai rahmat Allah.
Untuk kita ikuti. Yang penting.
Jangan interpretasi sendiri ya Pak Kiai. Interpretasi.
Sendiri atau kemudian.
Menyalahkan pandangan orang lain.
Selama dia bukan dokter.
Kan yang boleh protes sama dokter sesama dokter.
Yang boleh menyalahkan apa?
Insinyur, ya insinyur juga.
Kalau kita belum jadi imam.
Belum punya ilmu yang cukup.
Mengikuti pandangan yang memang.
Diakui di dalam fikih.
Seperti biasa Pak Kiai, sudah ada pertanyaan.
Dari netizen juga masuk ke Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama. Mari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama saya Hamidah.
Saya izin bertanya Pak Ustadz.
Misalnya puasa Ramadan digabung.
Misalnya Ramadan itu.
Jatuh pada tanggal 13, 14, dan
15 atau boleh tidak?
Niat puasa Ramadan itu digabungkan.
Dengan niat puasa Senin Kamis.
Itu saja pertanyaan dari saya, kurang lebihnya mohon maaf.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini pertanyaan dari Hamidah.
Yang menunjukkan kecintaannya terhadap puasa sunnah. Masya Allah.
Jadi orang yang biasa melakukan sesuatu.
Ketiga itu tidak dilakukan.
Kan seperti ada yang hilang dalam hidup ini.
Yang ingin saya sampaikan yang pertama.
Ulama hanya membolehkan.
Satu puasa dengan niat dua.
Itu kalau terkait.
Dengan puasa qodho.
Jadi kalau saya ada pernah.
Tidak puasa, kemudian saya qodho.
Nah, kebetulan saya.
Kodoknya itu hari Senin.
Maka kemudian saya boleh berpuasa dengan dua niat.
Tetapi yang dikedepankan itu niat qodhonya.
Ya Allah, saya kemarin karena sakit tidak puasa.
Saya puasa sekarang hari Senin.
Sekaligus ini adalah hari yang baik untuk berpuasa.
Jadi saya seolah menggabungkan antara niat qodho.
Dan juga niat puasa sunnah di hari Senin.
Oke, izin bertanya Pak Kiai.
Misalnya kita bernazar gitu ya.
saya punya hajat sesuatu

iya saya punya hajat sesuatu kalau terkabul saya mau puasa sekian hari itu ya iya
Itu juga bisa digabungkan dengan niat puasa sebenarnya.
Kalau ada ulama yang membolehkan.
Tetapi kalau nazar.
Itu sebaiknya ya dikerjakan nazar saja.
Adapun dikerjakan pada hari Senin.
Itu ya pahala urusan Allah kan.
Karena bertemu dengan dua kebaikan.
Kebaikan yang pertama, Anda menepati nazarnya.
Dan kebaikan kedua.
Nazar itu ditepati pada hari Senin.
Itu logika yang dibangun oleh para ulama.
Adapun Ramadan.
Itu cukup kita berniat puasa.
Puasa Ramadan. Cukup ya.
Ini yang sebetulnya ingin saya sampaikan.
Persepsi kita itu kadang-kadang.
Puasa sunnah atau sholat sunnah.
Itu pahalanya besar.
Orang tuh kadang-kadang Mila.
Kalau sudah bisa sholat tahajud.
Itu senang luar biasa.
Kalau sholat duhur itu biasa-biasa.
Padahal sehebat hebatnya tahajud.
Dia tetap sholat sunnah.
Sekurang-kurangnya sholat duhur.
Kalau itu dikatakan kurang.
jadi tidak bisa dibandingkan dengan itu

Oleh karena itu.
Ketika kita melakukan puasa.
Itu kan Rasulullah sudah.
Jelaskan dalam hadis Qudsi.
Tidak ada pahala di dunia ini.
Yang melebihi pahalanya puasa.
Karena puasa itu adalah ibadah.
Yang memiliki tingkat privasi paling tinggi.
Antara hamba dengan Allah.
Kalau Mila misalnya hari ini bawa acara.
kita katakan di pagi hari misalnya
Katakan di pagi hari.
atau katakan di siang hari bahwa
Atau katakan di siang hari bahwa.
Kemudian tidak berhenti-berhenti.
Kalau Mila enggak sholat duhur.
Nah, sementara puasa.
Itu nggak ada yang tahu.
Siapa yang sedang puasa.
Yang tidak puasa.
Na'udzubillah digoda setan.
Berceramah sepanjang puasa.
Orang mengatakan ini guru hebat banget.
Ngajar dari pagi sampai sore.
Tapi tidak ada yang tahu kan.
Kalau saya di kamar minum.
Saya pasang action seolah-olah.
Itu juga bisa.
Maka pahala puasa itu pahala yang besar.
Jadi tidak perlu kemudian.
Pahala ayyamul bid dan pahala Senin Kamis itu.
Tidak akan berbanding.
Dengan pahala puasa Ramadan.
Ketika kita kerjakan imanan wahtisaban.
karena ketundukan imanan itu
Karena ketundukan iman kita kepada Allah.
Wahtisaban karena kita ingin memperoleh kebaikan dari itu.
Masya Allah, ini luar biasa ya.
Bahas iman, bahas niat aja tuh luar biasa Pak Kiai.
Ini masih akan kita bahas lagi di segmen berikutnya, Pak Kiai.
pilih saja jangan kemana mana
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Niat Puasa Sebulan Sekaligus, Bolehkah?
Pak Kiai, kita lanjutkan.
Kalau kemudian ada anggapan seperti ini.
Saya nggak usah niat, tapi besoknya saya puasa.
Itu kan sebenarnya sudah bagian dari menunjukkan niat.
Karena saya berpuasa.
bagaimana dengan pendapat seperti ini
sama saja kan

Kalau saya melakukan gerakan tertentu dengan air.
Itu kan dipahami wudhu.
Kan tidak dipahami yang lain-lain.
Tidak dipahami juga main air kan.
Saya ada air misalnya saya ambil, saya basuh muka saya.
Kemudian tangan saya.
Mila yang melihat pasti mengatakan.
Oh, ini sedang wudhu, tidak sedang main air.
Tetapi yang dipahami bukan seperti itu.
Niat itu menjadi rahmat Allah buat hambanya.
Karena jangankan mengerjakan pekerjaannya.
Berniatnya saja sudah dikasih pahala kan.
Kata Allah itu dalam hadis itu Rasulullah menyampaikan.
Allah tuh bilang sama Nabi.
Ada orang yang punya niatan untuk melakukan kebaikan.
Itu sudah Allah catat sebagai satu kebaikan.
Dan satu kebaikan itu dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan sampai 700 kali lipat.
Itu hanya berdasarkan apa itu?
Oleh karena itu para pemirsa harus betul-betul memahami.
Bahwa puasa itu ibadah, dapat pahala.
Berniat untuk puasa itu juga ibadah yang berdiri sendiri dan mendapat pahala.
Dahsyatnya niat itu adalah dalam hadis Rasulullah itu bercerita.
Ada orang melakukan kejahatan kemanusiaan yang luar biasa.
Membunuh 99 orang.
Dia datang sama kiai, bertanya, "Pak Kiai, saya mau tobat untuk masuk surga sudah bunuh 99."
Ya nggak bisa lah masuk neraka, beban dosamu berat banget.
Dia kesel kan?
Dia bunuh sekalian itu kiai fakammala bihil mi'ah.
Gitu loh. Bertanya sama kiai yang lain.
Begitu bertanya sama kiai yang lain, oh bisa.
Tapi syaratnya kamu taubat.
Pindah, ketiga pindah melangkahkan kaki itu.
Kan dia belum sempurna untuk melakukan kebaikan.
Dia baru berniat untuk merubah kondisi dirinya.
Itu wafat di tengah jalan, Allah bawa ke dalam surga sesuai dengan niatannya.
Karena lebih dekat ke tempat di mana dia mau taubat.
Itu pun dalam banyak hadis direkayasa kan oleh malaikat.
Letak wafatnya gitu loh.
Yang jauh didekatkan, yang dekat dijauhkan.
Tempat asalnya dia jauhkan, tempat di mana dia mau hijrah itu didekatkan.
Itu karena dahsyatnya niat.
Jadi memang luar biasa ya.
Luar biasa.
Karena ketika kita bilang.
Saya niat berpuasa besok hari.
Karena menjalankan kewajiban.
Kewajiban itu saya kerjakan karena ketaatan saya kepada Allah.
Ketundukan saya kepada Allah.
Teh ini halal.
Susu ini halal.
Tempe ini halal.
Allah bilang jangan kau makan, saya tidak makan.
Itu niatan saya dalam hidup.
Masya Allah. Jadi misalnya kita berpuasa tapi kita nggak niat, jadi.
Itu puasa kita juga nggak sah, Pak?
Kewajibannya belum gugur.
Kewajibannya belum gugur, tapi tidak berarti kemudian dia tidak puasa.
Dia tetap harus melakukan puasa sampai akhir. Bagian dari taubat dia.
Tetapi dia tetap wajib untuk melakukan qodho.
Karena itu belum gugur kewajibannya.
Pak Kiai, ini sebenarnya menarik sekali pembahasan kita, tapi sayang sekali waktu.

Tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya juga mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahman dan juga Kiai Haji Muhammad Faiz undur.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.